Halo Sobat Rupiah di mana pun kalian berada.
Kembali lagi bersama saya di podcast Bank Indonesia.
Perkenalkan saya Desita, hari ini saya nggak sendiri.
Di topik kali ini kita akan bahas mengenai uang, uang, uang, dan uang.
Nah, tapi siapa sih guest speaker kita yang ciamik yang satu ini?
Yang bisa menginformasikan kepada kita mengenai seputar uang.
Siapa lagi kalau bukan Mas Gesar.
Beliau adalah analis di Departemen Pengelolaan Uang.
Oke Mas, kita hari ini kita mau ngebahas apa ya?
Kalau narasumbernya dari Departemen Pengelolaan Uang?
Tentu kalau misalnya dari Departemen Pengelolaan Uang.
Kita akan berbicara 6 tahapan pengelolaan uang.
Dari mulai perencanaan sampai pemusnahan.
Kita tuh taunya uang tuh udah sampai ke tangan kita.
Tapi kita tuh sebagai masyarakat nggak tahu.
Uang ini direncanainnya gimana.
Pecahan apa aja sih yang banyak beredar gitu ya, Mas ya.
Nah, Mas, sebenarnya gimana sih proses perencanaan uang rupiah itu?
Dan aspek apa aja yang diperhitungkan oleh Bank Indonesia?
Nah, Desita dan Sobat Rupiah sekalian semuanya,
Perencanaan uang rupiah adalah suatu rangkaian.
Bank Indonesia menetapkan jumlah.
Dan jenis pecahan uang rupiah yang akan dicetak.
Karena uang rupiah itu alat transaksi yang digunakan sehari-hari masyarakat.
Tentu dalam melakukan perencanaan uang rupiah,
Bank Indonesia memperhatikan berbagai asumsi.
Gak kalah penting adalah preferensi masyarakat.
Akan suatu pecahan tertentu.
Bank Indonesia secara berkala melakukan evaluasi.
Terhadap uang rupiah yang beredar di masyarakat.
Evaluasi dilakukan memperhatikan berbagai pandangan.
Tokoh agama, budayawan, sejarawan.
Sama kalau Desita tahu ada Badan Koordinasi
Pemberantasan uang rupiah palsu atau Botasupal.
Contohnya gini, ibu-ibu belanja ke pasar.
Pahlawannya pun sama-sama pria.
Jadi dianggap kadangkala ketukar.
Jadi uang rupiah itu kan punya unsur pengaman.
Menurut hasil evaluasi kita.
Itu sudah ketinggalan zaman.
Uangnya sama supir angkotnya dilecek-lecek.
Nah, jadi kita harus menghasilkan.
Maksudnya secara fisik dia kuat gitu ya.
Uang rupiah kita tahun emisi 2002 itu.
Pada Currency Award ke-17 tahun 2023 di Meksiko.
Dan Desita, ini infonya untuk Sobat Rupiah sekalian semuanya juga.
Uang rupiah dinobatkan sebagai mata uang terbaik di dunia.
Jadi ini jadi kebanggaan buat kita semua.
Makanya terus cinta bangga paham rupiah ya.
Terus bagaimana sih mekanisme atau proses pencetakan uang rupiah itu sendiri?
Karena aku dengar masih banyak masyarakat yang mengira bahwa
Nah, Desita dan Sobat Rupiah semuanya,
Pencetakan uang rupiah itu dilakukan oleh Perum Peruri.
Perusahaan Umum Pencetakan Uang Republik Indonesia.
Karena memang amanatnya undang-undang mata uang.
Mengamanatkan kalau pencetakan itu harus dilakukan di dalam negeri.
Jadi pencetakannya dilakukan oleh Perum Peruri.
Tapi atas kontrol dan atas perencanaan yang dilakukan Bank Indonesia.
Jadi khusus untuk mencetak uang rupiah dilakukan oleh Perum Peruri.
Namun setelah itu baru didistribusikan.
Setelah selesai, didistribusikan ke kantor pusat Bank Indonesia.
Untuk kemudian didistribusikan ke seluruh wilayah Indonesia gitu ya, Mas.
Jadi dari kantor pusat diedarkan ke 45 kantor perwakilan yang ada di seluruh Indonesia.
Sebagaimana kita ketahui, Indonesia itu kan negara kepulauan ya. Luas sekali kepulauan.
Luas sekali dari Sabang sampai Merauke.
Ada beberapa daerah yang sulit akses perbankannya.
Atau bahkan mungkin tidak ada perbankan di situ. Tidak ada, iya.
Untuk memastikan uang rupiah ada di wilayah-wilayah itu.
Tadi Desita sebutnya wilayah terdepan, terluar, terpencil ya.
Nah, kita BI bersinergi dan kerjasama dengan Tentara Nasional Indonesia Angkatan Laut.
Karena TNI Angkatan Laut itu kan punya kapal-kapal.
Kapal-kapalnya itu kan Tentara Nasional Indonesia.
TNI AL selalu berkala patroli ya.
Atau memastikan keamanan dari wilayah teritorinya Indonesia.
Nah, ketika mereka patroli,
Kita ikut untuk mengedarkan uang rupiah ke wilayah-wilayah terdepan, terluar, terpencilnya.
Jadi berkoordinasi juga dengan TNI AL ya.
Sinergi ini kebetulan udah berlangsung sejak 2012.
Mendukung pengedaran uang di seluruh lapisan masyarakat di seluruh wilayah.
Kalau ekspedisi rupiah berdaulat itu tiap tahun kan beda destinasi gitu.
Nah, itu tuh apa bedanya dengan remise sehari-hari?
Yang biasa dilakukan oleh Departemen Pengelolaan Uang gitu.
Kalau remise itu kegiatan yang kantor pusat BI mengedarkan ke kantor perwakilan daerah.
Dan kalau remise moda transportasinya kan.
Kendaraan truk, kereta api, kapal barang atau kapal penumpang. Oke. Heeh.
Tapi kalau misalnya ekspedisi rupiah berdaulat, kita pakai kapalnya Tentara Nasional.
Nah, setelah itu kalau uang baru mulai beredar di masyarakat,
Nggak lama biasanya kan diikuti dengan pencabutan ya.
Atau enggak penarikan uang dengan emisi beberapa waktu sebelumnya gitu.
Nah, Sobat Rupiah sama Desita,
Jadi kalau misalnya BI ngeluarin uang yang baru,
Uang yang lama itu masih bisa berlaku.
Dan masih bisa digunakan masyarakat.
Selama belum dicabut dan belum ditarik oleh BI.
Jadi tidak serta-merta uang baru dikeluarkan.
Uang yang lamanya langsung tidak berlaku.
Jadi Sobat Rupiah semuanya jangan khawatir.
Selama belum ada pengumuman dari BI.
Apakah BI juga melakukan pemusnahan kepada uang-uang tersebut?
Apa aja sih alasan BI untuk melakukan pemisahan tersebut?
Pemusnahan hanya dilakukan terhadap uang yang sudah ditarik dari peredaran.
BI itu secara berkala melakukan pemusnahan terhadap uang rupiah.
Uang rupiah yang kondisinya tidak layak edar.
Jadi kita membagi beberapa kategori, Desita.
Contohnya karena sudah kusam.
Terus ada uang rupiah rusak.
Rusak itu contohnya sobek.
Tidak utuh lagi bentuk fisiknya seperti fisik rupiah sesungguhnya.
Nah, uang rupiah tadi yang tidak layak edar.
Itu akan dimusnahkan oleh Bank Indonesia.
Termaksud uang yang tadi dicabut dan ditarik.
Karena sudah tidak lagi berlaku sebagai alat pembayaran.
Ketika dia ditukarkan masyarakat ke BI.
Hasil racik uang kertas.
Diraciknya itu kan uang kertas dengan cara dipotong-potong ya.
Dipotong-potong sehingga bentuknya atau ukurannya kecil.
Tidak lagi menyerupai uang rupiah asli.
Itu kita ada beberapa metode.
Cara untuk pengolahan hasil raciknya itu.
Ada yang dibuang langsung ke tempat pembuangan akhir.
Tapi sudah dikondisikan tertentu.
Langsung kita buang ke tempat buangan akhir.
Jadi Sobat Rupiah, seiring dengan konsep Bank Indonesia Hijau.
Hasil racik uang rupiah itu.
Tidak langsung dibuang ke tempat pembuangan akhir.
Tapi kita gunakan atau manfaatkan.
Sebagai salah satu bahan alternatif untuk pembakaran.
Jadi limbah racik uang kertasnya itu
Kita masukkan sebagai salah satu bahan tambahan untuk pembakaran.
Yang bisa digunakan untuk pengeringan atau bahan di beberapa pembangkit listrik tenaga batu bara.
Itu kita selipkan di situ untuk jadi salah satu sumber energi lainnya. Sumber energi ya.
Oh, berarti dengan mengusung tema hijau ya, kita semua pengen go green.
Jadi memang hasil limbah itu nggak serta-merta langsung ke tempat pembuangan akhir.
Tapi kita bisa memanfaatkannya sebagai sumber energi gitu ya kira-kira.
Ini kan dengan berkembangnya cashless society, semua kita tinggal bayar pakai QRIS gitu kan ya.
Kalau dari Gesar sendiri nih ya, gimana sih the future of uang kartal itu seperti apa menurut Mas Gesar?
Ataukah dia kalah saing dengan QRIS kita?
Oke, Sobat Rupiah, ini pertanyaan yang menarik ya.
Tadi disampaikan bahwa kita kan memperhatikan berbagai asumsi makroekonomi ya.
Salah satunya itu adalah bagaimana keselarasan dengan perkembangan instrumen pembayaran non-tunai.
Jadi ketika kita melakukan perencanaan berapa jumlah uang yang akan dicetak,
Kita lihat kebijakan non tunainya Bank Indonesia.
Inklusivitasnya, penetrasinya, perkembangannya, dan dampaknya terhadap tunai gimana.
Jadi perencanaan uang rupiah yang akan dicetaknya.
Efisien, efektif, selaras dengan pengembangan non tunai.
Nah, apakah ke depannya cash itu bagaimana?
Sejauh ini berdasarkan hasilnya asesmen kita,
Cash masih diperkirakan akan tetap tumbuh.
Betul, namun tumbuhnya sedikit melambat.
Karena seiring perkembangan non tunai yang meningkat.
Perkembangan permintaan uang tunainya jadi tumbuh melambat.
Namun Desita dan Sobat Rupiah sekalian,
Bank Indonesia sebagaimana amanat Undang-Undang Mata Uang.
Harus memastikan ketersediaan uang rupiah. Bagaimana.
Bagaimanapun dalam jumlah yang cukup, pecahan sesuai.
Jadi seiring non tunai yang meningkat,
BI pun masih tetap punya mandat dan kewajiban.
Harus menyediakan uang tunai sebagai alat pembayaran yang sah.
Kita tadi merencanakan, proses perencanaannya itu juga sangat detail ya.
Mulai dari dengan kondisi perkembangan makroekonomi.
Kebiasaan masyarakat setempat, pakai pecahan yang apa gitu ya, Mas.
Terus kita juga untuk menerbitkan uang emisi baru juga tadi ada asesmennya tersendiri.
Tapi kita juga ada alasan atau reason-reason di balik itu semua ya, Mas.
Betul. Dan belum disampaikan tadi.
Reason yang paling penting karena uang rupiah itu bukan hanya alat pembayaran.
Jadi tujuan BI ngeluarin uang rupiah yang tahun emisi 2022.
Selain untuk menyediakan uang rupiah yang semakin aman.
Nyaman, dan berkualitas bagi masyarakat.
Tentu untuk menjamin kedaulatan uang rupiah.
Dan juga masyarakat-masyarakat kita yang di perbatasan itu juga tadi ya.
Oke Sobat Rupiah, itulah tadi kita udah melakukan bincang.
Bincang seru dengan guest star analis dari Departemen Pengelolaan Uang.
Jangan lupa Sobat Rupiah untuk selalu cinta, bangga, dan paham rupiah ya.
Dan jangan lupa untuk selalu ikuti media sosial Bank Indonesia.
Sampai bertemu di podcast Bank Indonesia selanjutnya.